Mari kita pergi.
Akan jatuh banyak korban.
Aku harus memancing mereka.
Menjauh dari sini.
Membuat keonaran di istana itu.
Aku tidak akan mengampuni kalian semua.
Balaskan rasa sakitku.
Aku ingin mengambil nafas terlebih dahulu.
Kurang ajar Mahesa.
Lawan begini berat ada saja alasan.
pada saat ini
Padahal dia cuma kena tamparan sedikit saja.

Aku harus mencobanya.
Ampun Gusti Prabu.
Hamba datang melapor.
Di luar istana telah terjadi keributan.
Seorang yang sakti.
Sedang bertempur melawan Argadana.
Lawung Seta dan Mahesa.
Memangnya mereka tidak mampu.
Itu.
Sepertinya mereka bertiga.
Tidak bisa menghadapinya.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
mereka mencari mati
Aku
Aku
Aku
mereka mencari mati
Aku
aku akan menang.
Aku akan menang.
Jaga Dewa Batara.
Kenapa ada yang menyerupaiku?
Aku sama sekali tidak menggunakan.
Jurus membelah raga.
Akan jatuh banyak korban dari rakyatku.
Aku harus memancing mereka menjauh dari sini.
Lambat sekali jalanmu, Nyai.
Kapan kita bisa sampai ke Pajajaran?
Aku lelah sekali.
Badanku terasa sakit semua.
Bagaimana jika kita istirahat sebentar di sana?
Makin lama kalau begini sampainya.
Kenapa ada istana?
Istana siapa itu ya?
Kenapa tiba-tiba di sini ada istana?
Kemarin-kemarin belum ada.
Tapi kenapa tiba-tiba ada ya?
Tadi kau bilang mau istirahat.
Sebaiknya kita istirahat saja di sana.
Kita tidak tahu siapa pemilik istana itu.
Bagaimana jika orangnya jahat?
Dan bagaimana kalau mereka tidak bisa menerima kedatangan kita?
Kisanak, kita lebih baik mencari tujuan lain untuk istirahat.
Aku mau ke sana.
Di sana pasti banyak makanan.
Tapi Kisanak, bagaimana terjadi sesuatu di sana?
Kita harus menghindari masalah, Kisanak.
Pokoknya aku mau ke sana.
Bisa duduk di sana dia.
Jadi dia yang
Teriak-teriakan minta tolong.
Cantik juga dia.
Kau boleh berjalan kaki.
Ayo kita semua lanjutkan perjalanan.
Kenapa kalian tidak membawaku dengan tandu?
Kakiku sedang sakit.
Aku minta pada kalian.
Untuk menanduku saja.
Memangnya kamu
Aku adalah Gusti Ratu Kentring Manik.
Aku adalah istri kesayangan dari Prabu Siliwangi.
Memang dia sudah gila.
Yang berkeliaran di hutan ini.
Tapi aku tidak bisa berjalan.
Kakiku sedang terluka parah.
Kenapa kalian menyakitiku?
Kalian malah menyiksa aku.